Cincin yang melingkari tangan saya inilah.
Kenapa saya jadi tahu?
Kalau saya sudah menikah.
Dan dari surat-surat yang tersimpan di saku celana saya.
Ibu Rosa banget Ki.
Ki, gue tuh kayak lagi ngebayangin nunggu pacar datang tau gak?
Nungguin Pak Bos pulang. Pak Bos.
Sekarang udah bisa bayang.
Ya nunggu-nungguin pacar gitu ya. Eh.
Macem-macem ya, Ki ya. Gue tabok lo, Ki.
Seru sekali berantem beranteman begitu.
Bukannya pada kerja atau siapin sarapan.
Nggak kalau barusan itu Mbak Mirna bilang apa?
Mbak Mirna bilang kalau hatinya tuh deg-degan serasa nungguin pacar. Wah!
Emang Mirna udah punya pacar?
Mau Kiki kasih tahu ke pacarnya.
Enggak. Pacarnya itu loh.
Kiki kasih tahu inisialnya ya.
Inisialnya Pak Riza.
Nggak ada, Bu.
Kiki ngarang doang. Enggak, Bu, enggak, Bu. Masa? Enggak. Oh, kalau itu.
Happy karena kamu akhirnya punya pacar.
Kalian tuh emang hiburan saya.
Eh, tapi tau gak sih?
Kemarin Andin tuh udah berhasil cukurin anak saya.
Anak saya jadi ganteng lagi, udah gak brewok.
Mas Al bawa.
Ya lo pikir aja Ki, hampir 2 tahun di pulau.
Lu kata kira di sono ada tukang cukur apa?
Ya siapa tahu nemu silet.
Ya kali nggak sekalian tukang cilok ada di sono.
Biar dia makan tuh cilok semua.
Sabar, jangan emosi.
Saya mau lanjutin cerita aja itu waktu saya ketemu Al.
Walaupun saya sedih ya dia nggak mengingat saya.
Cuman tuh aduh tampilannya tuh udah kayak gak keurus.
Cuman akhirnya kemarin Andin udah shaving.
Anak saya jadi cakep lagi terus mereka foto berdua.
Ada parutannya, Bu?
Bu, lihat, Bu.
Ada di handphonenya Andi.
Biar semua orang tahu kalau Mas Al itu.
Udah di sini lagi.
Emang lu apa-apa semua di share di media sosial.
Biar orang pada tahu gitu.
Yaudah kalau gitu saya akan telepon Andin sekarang.
Karena saya mau nanya apakah dia butuh baju ganti.
Sekarang pulang ya.
Andin udah sempet chat saya.
Katanya minta bawain baju ganti buat pak bos.
Buat Andin, Om Surya, sama Tante Sarah.
Soalnya kan semalam gak sempet pulang tuh.
Jadi tadi saya udah minta tolong Pak Riza.
Buat bawain baju gantinya ke rumah sakit.
Tolongnya ke siapa, Bu?
Bu, saya mau cek Rena dulu ya.
Ya udah sana bangunin Rena.
Suruh dia siap-siap.
Ini lama-lama berdua berantem deh.
Terus emang gimana, Riza?
Siapin sarapan sekarang. Ya Bu, ya Bu, ya Bu. Ya Bu, Itu dibawa semuanya. Aduh, pusing banget nih orang.
Semuanya. Ada aja sih.
bisa dibawa semuanya
Andini Karisma Putri, istri saya. Maaf kalau saya cuma bisa mengingat.
Nama kamu.
Dan mata kami saling bertemu.
Ada perasaan aneh yang tidak bisa saya ungkapkan.
Menjadi sangat tenang.
Tapi kenapa saya susah untuk mengingat ya?
Andini Karisma Putri.
Susah sekali untuk mengingat, ya Allah.
Cincin yang melingkar di tangan saya inilah.
Kenapa saya jadi tahu?
Kalau saya sudah menikah.
Dan dari surat-surat yang tersimpan di saku celana saya.
Saya jadi tahu nama kamu.
Salah satu orang yang selamat.
Maskapai pasti menghubungi pihak keluarga.
Pihak keluarga saya.
Keluarga saya yang pastinya selama ini mungkin mengira saya telah meninggal.
Saya nggak tahu.
Bagaimana perasaan mereka ketika mendengar.
Kecelakaan pesawat.
Saya ingat satu pun tentang mereka.
Meskipun cuma melihat muka kamu tertidur seperti ini nih. Aneh. Apa saja ya yang telah kami lalui.
Sepanjang pernikahan. Surat-surat yang saya tulis di pulau sebelum ingatan saya hilang.
Itu menunjukkan kalau saya mencintai dia. Sangat mencintai dia.
Bahkan suatu hari ketika saya sendiri tidak ingat tentang diri saya.
Cincin ini pernah terlepas dan hilang.
Tapi entah kenapa. Kenapa saat itu saya ngerasa panik. Saya nggak mau kehilangan cincin ini.
Kalau ditanya kenapa, saya juga nggak tahu. Surat-surat yang saya tulis di pulau.
Sebelum ingatan saya hilang, itu menunjukkan kalau saya mencintai dia. Sangat mencintai dia.
Bahkan suatu hari ketika saya sendiri tidak ingat tentang diri saya, cincin ini pernah terlepas. Dan
Hilang. Tapi entah kenapa.
Kenapa saat itu saya ngerasa panik?